Warga Kelurahan Mustika Jaya, Kota Bekasi, Jawa Barat, Rabu pagi menerima bantuan langsung tunai.
BLT dibagikan di depan halaman kolam renang Graha Harapan Bekasi.
Sejak pagi, warga telah antri demi mendapat BLT senilai Rp500.000.
Untuk menghindari kerumunan, petugas kelurahan mengatur waktu pembagian sebanyak 3 kali, yakni pagi, siang, dan sore.
Selain itu, 12 loket dibuka untuk mempercepat proses pengambilan BLT.
Untuk wilayah Kelurahan Mustika Jaya sedang dilaksanakan pembagian BLT.
Jumlahnya 33 RW, total keseluruhannya 1.690.
Untuk sementara kami sudah menjadwalkan masing-masing RW dari jam 8 pagi sampai jam 16.
Warga menyatakan bersyukur atas adanya bantuan langsung tunai ini.
Karena bisa membantu meringankan beban pengeluaran di tengah tingginya harga bahan kebutuhan pokok.
Ngantri udah berapa lama?
Udah ada sejam lebih nih.
Sejam lebih, tapi dapat bantuan.
Berapa, Bu, besarnya?
Berguna nggak, Bu?
Bermanfaat dan berguna nggak?
Alhamdulillah buat anak sekolah.
Pembagian BLT BBM juga dilakukan di kantor Desa Grogol, Jombang, Jawa Timur.
Warga memenuhi kantor desa sejak Rabu pagi demi mendapat BLT.
Namun sayangnya pemberian BLT BBM ini belum merata.
Sebagian warga yang layak mendapat bantuan.
Justru belum menerima BLT.
Menurut pihak desa setempat,
Warga yang tak kebagian BLT akan diberi bantuan dari dana desa.
Ya kan ada yang masuk di
Jadi bisa diberikan yang dari dana.
Di cover ya dana DD yang bansos dana.

di tengah antusiasme masyarakat menerima blt
di tengah antusiasme masyarakat menerima blt
Penganggarannya kan ada.
Di tengah antusiasme masyarakat menerima
di tengah antusiasme masyarakat menerima blt
Nasib kurang beruntung justru dialami oleh Nyono.
Pria parubaya warga Desa Johowinong,
Kabupaten Jombang, Jawa Timur ini.
Tak mendapat jatah BLT.
Sehari-hari, Nyono hidup sebatang kara.
Di gubuk bambu berukuran 2,5 kali 3 meter.
Yang berlantaikan tanah.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup.
Ia hanya mengandalkan uang hasil bekerja serabutan.
Tidak dapat undangan.
Kalau dapat undangan ya saya datang ke sana.
Di balai desa sana bersama-sama orang banyak gitu.
Sebelumnya pernah dapat bantuan, Pak?
Tapi kalau untuk bantuan BLT.
BLT BBM ini nggak dapat?
Tidak tahu apa yang membuatnya tidak mendapat BLT BBM.
Padahal ia memiliki kartu tanda penduduk dan dokumen pribadi.
Sebagai penduduk desa Johowinong.
Ia hanya berharap.
Pemerintah lebih peduli dan bisa menyalurkan bantuan tepat sasaran.
Yakni kepada warga yang kurang mampu seperti dirinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.